Tinggal selama 9 hari di Madinah, jemaah calon haji Indonesia gelombang pertama akan mulai diberangkatkan ke Mekah hari ini.
Pemberangkatan jemaah calon haji ke Mekah dilakukan dalam dua gelombang hingga 1 Juni.
Mereka akan melakukan umroh wajib dengan mikot di Bir Ali dan bagi jemaah lansia diminta mengambil mikot di atas bus.
Ada 8 kloter yang akan diberangkatkan ke Mekah pada 20 Mei.
Petugas haji meminta jemaah umroh Indonesia segera meninggalkan Mekah.